Karena gue sama sekali gak berharap keberadaan lo di hidup gue.
Jadi sekarang gue minta.
Lo gak usah gangguin gue lagi.
Pangeran kamu tuh gimana sih?
Punya perasaan gak sih kamu?
Nggak, Om, aku emang.
Om, aku bikin kesalahan besar banget ke pangeran.
Pangeran, please maafin gue.
Gue tau gue salah, tapi gue minta maaf.
Gue bakal lakuin apa aja biar lo maafin gue ya.
Gue mohon banget ya.
Yaudah deh, Om.
Aku jangan ke kampus aja ya.
Mungkin efek karena aku semalaman nangis.
Pangeran, kamu anterin Mel aja ke kampus.
Apaan sih, Pa?
Kenapa aku yang harus nganterin?
Kan dia bisa suruh supir dia ke sini.
Anterin dia ke kampus.
Kamu mau kena masalah sama Om Raymond.
Atau mau Papa cabut kredit card kamu?
Kayaknya gue gak bisa nyetir sendiri deh.
Lo yang setirin ya.
Thank you ya Om, aku jalan dulu.
Untung aja aku masih bisa handle pangeran.
Gak kebayang reaksi Pak Remon.
Kalau dia sampai tahu.
Bisa kacau jadinya.
Nanyain yang aku minta semalam.
Apa udah dilakuin sama dia?
Kamu udah dapat informasi yang saya minta semalam?
Kalau gitu temuin saya di tempat biasa.
Gue tau mungkin lo sebel banget sama gue.
Sampai-sampai lo gak mau ngeliat muka gue.
Tapi sumpah gue nyesel banget.
Gue minta maaf banget ya.
Lo tuh sadar gak sih?
Lo mau kita tabrakan?
Mau kita berdua mati?
Sumpah, sumpah gue gak bermaksud goyang-goyangin mobil.
Sumpah gue gak sengaja.
Maaf banget ya.
Udah cukup ya?
Gue capek banget denger ocehan.
Mau pecah kepala gue.
Kok lo berhenti sih?
Mau kuliah lah.
Mau ke kelas?
Kelas kita kan sejam lagi.
Lo kenapa sih lo lagi banyak pikiran?
Kok bisa-bisanya ya gue gak tahu jam?
Gue pikir udah mulai.
Aduh, gue kenapa ya?
Yaudah mendingan sekarang lo tenangin diri dulu ya.
Tapi perasaan gue tuh gak enak deh, Ki.
Ibu lagi jalan ke kantor.
Ibu baik-baik aja kan?
Ibu baik-baik aja kok sayang.
Gak apa-apa kok, Bu.
Cuma pengen nanya kabar ibu aja.
Hati-hati di jalan ya, Bu.
Ternyata ibu gak apa-apa.
Perasaan gue doang, gue salah.
Gini aja, sekarang kita ke kantin.
Biar lo bisa lebih tenang.
Stop ganggu hidup gue.
Lu tuh kayak parasit tau gak lama-lama.
Lo tau parasit apa?
Dan gak diharapkan sama sekali.
Lo itu parasit buat hidup gue.
Karena gue sama sekali gak berharap keberadaan lo di hidup gue.
Jadi sekarang gue minta.
Waduh.
Ada apaan?
Mel.
Mel.
Ya ampun, Mel.
Mel, Mel bangun, Mel.
Mel bangun, Mel. Mel bangun, Mel.
Yes, selamat siang.
Melia Arkan.
Saya tidak mau tahu.
saya tuntut rumah sakit

Waduh, Pak Bos.
Mel, kenapa Pak Bos?
Jo, ke rumah sakit Tiara Medica, Jo.
Mel kecelakaan, Jo ngebut, Jo ngebut, Jo ngebut.
Batu bata.

Batu bata, lo kenapa?
Kok suara lu kayak gitu sih?
Lo baik-baik aja kan?
Mel, Mel kenapa?
Mel kecelakaan, usus goreng.
Sekarang kita di rumah sakit Tiara Medica.
Ini semua salah gue.
Mel kecelakaan gara-gara gue.
Lo tenang ya, lo tenang banget.
Please, gue butuh lo sekarang.
Iya, gue ke sana sekarang.
Pokoknya lo tenang sampai gue datang di sana.
Putri mau ke mana?
Lo mau ke mana?
Bentar lagi kita kelas loh.
Mel kecelakaan, Ki.